Yang selingkuh itu bukan aku dan Elsa.
Tapi kamu dan juga Roy.
Karena kamu gak bisa menjaga harga diri kamu dan juga martabat kamu sebagai istri aku saat itu.
Berani-beraninya ya.
Kiki di sini kerja 7 tahun.
Kayak nggak ada yang namanya Angga pernah main ke sini.
Kalaupun pernah main ke sini kan Kiki juga nggak bakal lupa.
Orang tinggi kayak gitu pasti bisa Kiki tandain dari kakinya.
Kalau gitu silakan.
Menikmati minumannya ya, Mbak, Bu.
Ada aja sih Kiki itu.
Kita main bareng yuk.
Rena mau main sama Tante Michi sama Oma?
Mau main apa?
Aku mau main petak umpet Tante Michi sama Oma.
Main petak umpet.
Sekarang mainnya.
Kamu sama Tante Michi ngumpet.
Aduh, omanya disuruh.
Selamat malam, Pak.
Sudah reservasi tempatnya?
Sudah, atas nama Aldebaran.
Oh, ruang VIP.
Silakan mari ikut saya sebelah sini, Pak.
bagus ya mas tempatnya

ya katanya paling rekomendasi disini sih
VIP-nya sebelah sana.
Saya ambil buku menunya dulu.
Terima kasih banyak ya.
Semoga Nino gak membahas soal latar belakang Reina di depan Andin.
Duh, kenapa harus ketemu Mbak Andin di sini sih?
Kamu tahu kenapa Aldebaran adopsi Reina?
Kenapa bisa dia sesayang itu sama Rena, ngejagain Rena?
Gak mau ngelepasin Rena sebegitunya.
Karena Reina itu anak Roy.
Betul kamu hamil.
Kenapa kamu gak bilang sama aku?
Aku awalnya mau ngasih kejutan sama kamu, Mas.
Dan aku mau ngasih tahu ke kamu setelah kamu pulang.
Atau sebenarnya kamu.
Kamu hamil bukan anak aku.
Mas, tolong kamu jangan berpikir seperti itu dong, Mas.
Mana mungkin aku mengandung anak orang lain, Mas, ini anak kamu.
kita pergi dari sini
Kebetulan.
kebetulan ketemu sama elsa
Apa aku tanya aja kali ya soal anting itu.
Ma.
Bicarakan.
Berhasil yakinkan Mbak Andin kalau anting itu antingnya.
Atau justru Mbak Andin masih curiga ke gue?
Aduh, gimana ini?
Mbak Andin mau bicarakan soal anting.
Apa mama udah berhasil yakinkan Mbak Andin kalau anting itu antingnya?
Atau justru Mbak Andin masih curiga ke gue?
Aduh, gimana ini?
Mana di depan Nino lagi.
Jangan melibatkan Elsa lagi di sini.
Kamu apaan sih, Mas?
Karena aku penasaran.
Kenapa anting itu ada di rumah kita dulu?
Apalagi posisinya kita juga.
Kita belum cerai.
Anting itu ada di rumah kita.
Karena anting itu terjatuh.
Karena dipakai sama mama kamu.
Ini maksudnya apa sih?
Dari kemarin kamu tanya hal yang sama.
Apa kamu pikir saat itu aku dan Elsa punya hubungan?
Nggak kebalik?
Yang selingkuh itu bukan aku dan Elsa.
Tapi kamu dan juga Roy.
Karena kamu gak bisa menjaga harga diri kamu.
Dan juga martabat kamu sebagai istri aku saat itu.
Kamu ngomong kayak gitu sama aku.
Jangan pernah menghina istri saya.
Sayang, kamu beneran gak apa-apa?
Aku gak pernah selingkuh, Mas.
aku gak pernah selingkuh mas
aku gak pernah selingkuh mas
Seperti ini, Din.
Maafkan saya ya, Nin.
Karena sudah bikin kamu berada dalam posisi ini.